Yang kemudian juga merubah ya hasil rekapitulasi suara ini tingkat provinsi bahkan. Ya.
Jadi bahwa memang kemungkinan dan barangkali bisa terjadi seperti kasus semacam ini.
Dulu di 2019 juga pernah terjadi soal koreksi ketika rekap di tingkat nasional. Gitu kan.
Rekapitulasi itu bisa menyelesaikan persoalan yang terjadi gitu kan, keberatan dan sebagainya.
Tetapi bisa juga bahwa terkadang setelah naik satu tingkat rekap.
Kemudian baru ditemukan bukti bagi mereka yang merasa ini ada persoalan, ada salah hitung dan sebagainya.
Jadi maka memang mekanismenya Bawaslu mempunyai kewenangan untuk.
Kalau ada laporan atau temuan dari Bawaslu mengkaji ya.
Kemudian bahkan dengan putusan ya. Jadi dengan putusan bahkan dengan adjudikasi.
Kalau mungkin barangkali karena ini waktunya sangat mepet ya.
Kemungkinan ada dengan metode mekanisme rekomendasi untuk dilakukan perbaikan.
Atas kesalahan rekapitulasi di tingkat yang lebih.
Artinya perbaikan seperti ini juga sering terjadi di pemilu-pemilu sebelumnya di 2019.
Saya kira tidak hanya di tingkat nasional saja.
Di provinsi bisa juga terjadi kemarin mengkoreksi atas rekap yang ada di tingkat kabupaten kota.
Kabupaten kota juga mengkoreksi atas kesalahan hitung misalnya.
Kesalahan rekap yang ada di tingkat PPK dan sebagainya.
Menurut saya prinsipnya sebelum ada penetapan itu masih bisa dilakukan untuk perbaikan rekapitulasi.
Kalau kemudian kalau nanti sudah perbaikan.
Maka tentu ada di wilayah Mahkamah.
Konstitusi.
Sebetulnya apakah Bawaslu masih berwenang atau tidak?
Menurut saya memang harus dilihat dari subtansi persoalannya seperti apa ya.
Kalau laporan Bawaslu itu pasca rekap ini adalah soal.
Mempersoalkan soal mekanisme tata cara prosedur yang salah.
Memang Bawaslu masih punya wenang administratif gitu kan.
Kemudian nanti sangkut pautnya dengan persoalan rekapitulasi.
Memang itu dampak dari adanya tata cara prosedur yang salah itu.
Dan itu masih menjadi kewenangan Bawaslu.
Karena kan begini, ketika ada persoalan rekapitulasi.
Kemudian ada caleg misalnya yang tidak bisa mendapatkan izin dari partai.
Kan nggak bisa ngajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi ya.
Karena yang punya legal standing untuk PHPU.
Mengajukan permohonan sengketa hasil itu adalah partai politik di legislatif.
Perseorangannya bisa calegnya manakala bisa disepakati.
Tapi ini yang juga menjadi surprise adalah putusan ini.
Hasil kajian ini juga dibahas berdekatan dengan masih ada dua provinsi.
Yang juga masih berkejaran dengan waktu untuk hari terakhir.
Batas rekapitulasi suara hasil pemilu tingkat nasional.
Pak Abhan, tetap bersama kami di Breaking News Kompas TV.